Kota Malang, Jawa Timur menawarkan sensasi liburan yang berkesan.
Wisata alamnya beragam dan kulinernya yang selalu membuat rindu ingin mencoba kembali.
Priscila Dauhan akan mengajak Anda untuk mencoba serunya bermain di Taman Labirin.
Dan mencoba kuliner olahan tempe khas Malang.
Informasi menarik berikut sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Anita Mai, pamit undur diri.
Selamat siang dan sampai jumpa.

Labirin atau Taman Sesat. Di taman seluas 160 meter persegi ini, Anda akan dibuat berputar-putar untuk menuju ke air mancur sebagai tujuan utama.
Setiap jalan di taman ini dibatasi pagar rumput setinggi 2 meter.
Anda dijamin bingung dan tak bisa mengintip untuk melihat rute jalan.
Karena pagar rumputnya cukup tinggi.
Oke, selamat sore.
Ya, tandai dulu.
Nah, Mas, ini strateginya gimana nih buat masuk ke labirinnya?
Nah, di sini mainnya main target.
Target utama air mancur di tengah.
Nanti keluarnya kembali lagi sini.
Oke, jadi pintu masuk, pintu keluar sama ya.
Berapa lama estimasinya?
Tergantung kecepatan kita ya.
Ya, tergantung aku juga.
Oke deh, makasih ya Mas ya.
Nah, sesuai kata Masnya nih,
Berapa menitnya kita sampai ke air mancurnya tergantung kecepatan kita. Nah,
Berapa cepat saya?
Wah, ternyata buntu nih.
Berarti saya harus cari jalan yang lain untuk menuju ke air mancur.
Karena sejauh mata memandang hanya ada pagar tanaman tinggi menjulang.
Akhirnya setelah berputar-putar selama 5 menit.
Sampai di air mancur.
Akhirnya saya sampai ke air mancur.
Kira-kira butuh waktu sekitar 5 menit.
Untuk sampai ke sini.
Jalannya untuk kembali lagi ke tempat tadi saya masuk.
Tapi jangan khawatir akan tersesat terlalu lama ya.
Dengan beberapa kali berputar-putar.
Anda pasti akan langsung menemukan air mancurnya.
Langsung hafalkan jalan kembali ya.
supaya anda bisa menemukan air mancur
Tidak tersesat lagi.
Tips untuk Anda yang ingin coba wahana ini.
Dan jangan sungkan untuk ikut rombongan lain.
Kalau Anda sendirian.
Sensasi tersesatnya semakin seru.
Kalau dirasakan sama-sama.
Bingung, ternyata rutenya selalu beda nih.
Oh gitu, udah berapa kali ke sini?
Udah 7 kali tapi ternyata nggak hafal.
Tapi seru ya.
Seru banget, seru banget.
Usai bermain di Taman Labirin,
Saya tergoda untuk mencoba flying fox.
Yang ada di wahana wisata Coban Rondo.
Pertama, menggunakan helm sebagai pelindung kepala dulu.
Permisi, kami bantu ya.
Dengan membayar karcis Rp10.000.
Anda dapat mencoba wahana Flying Fox.
Sambil menikmati keindahan alam yang asri.
Wahana ini cocok untuk Anda yang gemar.
Mencoba kegiatan yang memicu adrenalin.
Nah, ini semua udah dipakai ya, helm.
Full body harness dan juga Boleh meluncur.
Nah, saya udah siap.
sekarang saya mau naik flying fox ya
Puas bermain, perut saya langsung lapar.
Saya pun menuju ke sebuah
Desa yang kebanyakan penduduknya.
Menjadi pengusaha keripik tempe khas Malang.
Isi 5 Mbak ya?
Di Kampung Sanan, Kabupaten Malang, Jawa Timur,
Anda bisa menemukan beragam rasa keripik tempe.
Saya pun tak sabar melihat bagaimana proses.
Pembuatan keripik tempe khas Malang.
Ini awalnya tuh tahun berapa sih keripik tempe?
Awalnya ini tahun 97 pas Krismon.
Oke, nah itu awalnya inspirasinya gimana Mas bisa bikin keripik tempe?
Dulunya itu jualan tempe, tempe mentah itu dibawa ke pasar.
Kan nggak apa, kalau masih ada nggak laku gitu kan dibawa pulang, Mbak.
Dijual besoknya lagi kan nggak bisa.
Terus Bapak punya inisiatif dibikin keripik tempe.
Terus dijualnya di pasar lagi.
Kok lama-lama yang laku keripik tempenya.
Malah yang laku keripik tempe. Iya. Saya boleh coba nggak nih, Mas?
Monggo, silakan.
Iya. Ambil di mana nih?
Makanan ikonik ini dapat diolah menjadi berbagai macam lauk.
Selain keripik tempe, ada pula orem-orem atau sayur tempe khas Malang.
Yaitu tempe dengan kuah santan yang disajikan dengan lontong.
Masakan ini hampir mirip dengan lontong sayur khas ibu kota.
Cuma dia bedanya pakai toge ya.
Makan siang saya kali ini lengkap dengan beragam olahan tempe khas Malang.
Orem-orem, dan keripik tempe.
Jika Anda ingin membawa pulang oleh-oleh,
Sebungkus keripik tempe dibanderol dengan harga Rp9.000.
Sedangkan orem-orem dibanderol seharga Rp10.000 per mangkuk. Bagaimana? Menarik bukan?
Berwisata di Kota Malang? Rizky Ladauhan.